Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menggelar salat tarawih akbar di Masjid Istiqlal Jakarta Pusat pada Sabtu mendatang.
Kegiatan ini merupakan yang kedua kalinya sejak Anies Baswedan menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Humas Masjid Istiqlal Abu Hurairah mengatakan dirinya telah melakukan rapat dengan pihak Pemprov sebanyak dua kali.
Pihak Masjid Istiqlal menargetkan setidaknya akan ada 10.000 jamaah yang mengikuti salat tarawih pada Sabtu depan.
Abu mengatakan jamaah biasanya juga akan lebih banyak di akhir pekan.
Jika tahun lalu Gubernur Anies, para pejabat Pemprov dan tokoh masyarakat terlebih dahulu membatalkan puasa di Balai Kota.
Sabtu depan akan berbeda.
Insya Allah tahun ini, kalau tahun kemarin Pak Gubernur bersama dengan tokoh-tokoh masyarakat ormas Islam.
Buka dulu, membatalkan puasa dulu di Balai Kota, kemudian menjelang sholat tarawih baru meluncur ke Masjid Istiqlal.
Tahun ini sepertinya Pak Gubernur ingin buka puasa bersama di Masjid Istiqlal bersama dengan warga masyarakat Jakarta.
Lalu dilanjutkan dengan sholat maghrib, habis sholat maghrib, sholat isya, sebelum menjelang taraweh ada tausiah sekitar 15 menit sebelum kita melaksanakan sholat taraweh, seperti itu.